Di masa adaptasi kebiasaan baru, lakukanlah 5 kebiasaan sederhana agar jantung tetap sehat.
Pertama, jangan lewatkan sarapan karena akan menjadi sumber energi dan menjauhkan kita dari resiko serangan jantung.
Kedua, berjalan kakilah selama 30 menit setiap hari untuk menguatkan jantung.
Ketiga, jaga suasana hati agar tetap bahagia karena bisa meningkatkan produksi oksigen dalam peredaran darah yang baik untuk jantung.
Keempat, konsumsi buah, sayur, dan ikan.
Kandungan serat, vitamin, lemak tak jenuh, dan antioksidannya berfungsi untuk mengontrol tekanan darah dan kadar kolesterol jahat yang otomatis menurunkan resiko serangan jantung.
Kelima, tidurlah yang cukup dan hindari kebiasaan.

Di masa pandemi, lakukan pola hidup sehat untuk jantung kuat.